Demi modifikasi motor, seorang pria nekat bobol dua sekolah dasar.
Curi uang tunai hingga barang elektronik sekolah.
Aksi seorang pemuda nekat mencuri di sekolah daerah Lendah,
Kabupaten Kulon Progo terekam kamera CCTV.
Pria berusia 21 tahun ini ketahuan mencuri uang tunai senilai 3 juta rupiah.
Tak cuma sekali, tersangka mengaku sudah melakukan aksinya di dua sekolah dasar.
Tak hanya uang tunai, tapi juga mencuri barang elektronik sekolah.
Kepada polisi, tersangka mengaku nekat mencuri demi memodifikasi motor kesayangannya.
Ataupun penjaga sekolah atau kantor yang meninggalkan kantornya agar dipastikan keamanannya.
Selain mengamankan tersangka, polisi berhasil menyita 3 unit laptop dan barang bukti lainnya.
Dengan total sekitar 6 juta rupiah.
Akibat perbuatannya, pelaku terancam hukuman maksimal 7 tahun penjara.